Sepanjang perjalanan, saya disuguhi pemandangan alam yang indah seperti perkebunan dan petani yang sedang bekerja.
Tapi berat badannya hampir sekitar 90 kilo.
Termasuk di dalamnya alokasi penggunaan dana desa.
Harus diakui bahwa startup ini memang dipompa untuk tumbuh lari kencang.
Iya, soalnya aku perasaan nggak ada yang umumin tuh, gitu kan?